Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga.
Ada apa, Pak?
Ya udah tuh, Pak.
Ada penting di rumah.
Mau ke mana, Bang?
Udah habis buburnya, Bang?
Kalau belum kenapa pulang?
Kagak ada yang beli.
Saya mau beli, Bang.
Emang saya kelihatannya bercanda?
Manuk cingkleng cineten.
Makasih ya. Ketemu tempatnya.
Ngapain ke sini lagi?
Tapi orangnya kagak ada.
Saya mau pulang aja.
Saya juga mau pulang.
saya gak akan jadi pulang
Ulu, ulu, kamu teh masuk nggak pakai salam.
Udah, Pak, bapaknya aja yang gak jawab.
Ada apa, Pak?
sebentar ya tis
Entis.
Tadi teh bapak nemu uang di jalan.
Itu uang siapa, Pak?
Mana Bapak tahu atuh, Tis.
Kembaliin aja, Pak.
Ulu, ulu, Bapak nggak tahu siapa itu orangnya.
Kak.
Cimot.
kacimot dari mana

Sebentar ya, saya ngatur napas dulu.
Udah, kamu baru pulang kuliah?
Iya, Kak Cimot baru pulang kursus nyetir.

Dari mana?
Habis lamar kerja. Nih.
Dapet gak kerjaannya?
Beuh, baru juga ngelamar.
Pak, uang ini teh mau diapain atuh, Pak?
Ah, Bapak mah mau beli makanan aja.
Ih, jangan atuh, Pak.
Itu teh uang orang.
Lu kan belum tahu siapa orangnya atuh, Tis.
Ya, tapi jangan dulu dipakai apa-apa.

iya tapi jangan dulu dipakai apa apa atutis pak
Serah kamu aja lah.
Ya udah tuh, Pak.
Tapi Entis ngojek lagi dulu ya.
Salam.
Udah makan?
Udah.
10.
Beuh, itu mah udah kelamaan.
Kamu gak lapar lagi?
Eh, Kak Cimot tahu dari mana kalau Laras lapar?
Ya iyalah. Kita makan bakso yuk.
Jadi tukang bakso.
Masa di tukang tambal.

Kalau itu Laras juga tahu.
kalau itu laras juga tau maksudnya di tukang bakso yang sebelah mana
Ah, ikut saya aja.
Yuk.
yaudah tunggu bentar ya
Kamu dari mana, Jak?
Habis main. Kamu nggak.
Narik lagi.
Udah Atis, jangan nanya kayak gitu-gitu lagi.
Iya, Jak. Saya juga lagi bingung.
Tadi pas jalan pulang.
Dia nemu di jalanan.
Nemu uang kok bingung, bukannya seneng.
Ya bingung atuh, Jak.
Itu kan bukan uang saya.

Nanti kalau saya pakai takut salah, Jak.
Ya udah kalau lo bingung titip sama gua aja.
Kalau dititipin sama kamu majak.
Udah ngelamar kerja ke mana aja?
Udah dua tempat.
Buat bagian apa?
Ya supir lah.
Apanya yang keren?
Kak Cimot bakalan lebih sering nyetir mobil.
Belum, Laras.
Kan belum dapet. Ini juga masih nyari.
Mana si Naim? Ada di dalam, Pak Haji.
Ada apaan, Rod? Lu lagi ngapain?
Kamar. Mati. Iya. Putus kali. Kayak larot.
Emang putus.
Ini gue ganti.
Eh, telat lu.
Lo ngapain, Din? Lo Jak. Iya, lo ngapain di sini? Gua lagi ngaso aja, mau ke parkiran.
Iya, Din. Ntar kalau lo denger ada orang kehilangan uang, lo kasih tahu si Tisna.
Emangnya kenapa? Si Pak Odi nemu duit. Nemu duit di mana, Bang? Nyamber aja, Pok.
Si Odi ke mana ya, Im? Di rumahnya kali. Lu tahu dari mana dia di rumahnya? Erat, kan gue bilang kali.
Kalau jawab yang jelas, Im. Lu ngapa sih, Rat? Kenapa apanya? Dari tadi lu.
Marah aja. Gua kagak marah, gua cuma nanya. Ya elah. Nanya lu kayak orang marah-marah.
Semua udah saya beresin, tinggal air doang belum mateng, Mak. Ya udah, ntar kalau udah mateng, Mak.
Matiin. Besok mau bikin kue, Mak? Mak juga belum tahu ya. Tapi besok lo datang aja ya. Iya, Mak.